Dan kita sudah terhubung lewat sambungan Zoom dengan juru bicara pemerintah untuk vaksinasi COVID-19, Siti Nadia Tarmizi.
Selamat sore, Bu Nadia.
Ya, dengan Ferdi, terima kasih Bu sudah bergabung dengan kita sore ini.
Bu Nadia, langsung saja kita ingin konfirmasi beberapa hal.
Agar kemudian tidak menimbulkan kebingungan soal vaksinasi yang berlangsung saat ini ya Bu ya.
Ini spesifik soal kasus Bupati Sleman yang positif COVID-19 setelah satu minggu lalu divaksin tahap
Apa yang bisa dijelaskan soal ini, Bu Nadia?
Ya, yang perlu kita pahami bahwa vaksin itu adalah sebenarnya sesuatu yang sangat bermanfaat untuk tubuh kita.
Jadi vaksinasi itu kalau kita lihat adalah vaksin Sinovac yang diberikan.
Ini adalah vaksin yang sifatnya virusnya sudah mati atau inaktif.
Sehingga tidak mungkin menimbulkan sakit.
pada orang yang menerima vaksinasi.
Nah, yang memungkinkan ini adalah Bapak Bupati yang tentunya kita turut prihatin dengan kondisi beliau ya.
Bahwa Bapak Bupati pada saat mendapatkan suntikan vaksin pertama di tanggal 14 Januari.
Ini belum, artinya belum menunjukkan gejala.
Sehingga karena tidak ada gejala, kita tidak ada kecurigaan.
Tapi sebenarnya pada saat itu Pak Bupati.
Mungkin sudah terpapar COVID-19.
Nah, kemudian kita bisa pastikan bahwa sakit COVID-19 Bapak Bupati ini.
Tentunya kalau melihat dari rentang waktu yang kita lihat.
Bahwa positif itu baru didapatkan pada tanggal 20 Januari.
Berarti ini adalah setelah 5 hari daripada penyuntikan.
Dan ini kalau kita melihat tentunya bukan.
Bukan disebabkan oleh vaksin ini.
Ya, silakan Ibu dilanjutkan.
Ya, tentunya kita melihat bahwa vaksin ini.
Mengapa kemudian tidak menimbulkan proteksi?
Karena memang vaksin ini membutuhkan waktu untuk bisa membentuk sistem kekebalan tubuh.
Jadi pada saat Pak Bupati mendapatkan virus COVID-19.
Vaksin ini belum membentuk kekebalan tubuh.
Yang bisa kemudian melawan virus yang menginfeksi tersebut.
Oke, artinya kemudian ada masa inkubasi untuk membentuk daya tahan tubuh atau imunitas ini secara sempurna.
Begitu ya, Bu Nadia ya.
Sejumlah ahli, kalau saya tidak salah koreksi ya Bu.
Kalau ini dinamakan dengan KIPI ya, artinya kejadian ikutan pasca imunisasi.
Bagaimana kemudian kita bisa memahami secara sederhana, Bu Nadia?
Ya, tentunya kasus Kipi ini berbeda dengan kasus Pak.

Jadi tentunya vaksin yang diberikan itu belum bisa untuk memberikan proteksi kepada Mbak Bupati.
Tapi satu hal yang bisa kita lihat bahwa vaksin ini betul betul memberikan perlindungan terhadap keparahan penyakit yang kita derita.
Jadi kalau kita lihat Pak Bupati ini usianya sudah hampir
Sakitnya beliau itu malah tidak ada gejala dan beliau melakukan isolasi mandiri di rumah.
Artinya keparahan daripada penyakit itu bisa terlindungi dengan adanya vaksinasi ini.
Persepsi ini harus dipahami dengan jelas agar tidak ke mana mana pemahamannya, Bu Nadia.
Kalau boleh tahu Pak, Bu.
Berapa lama kemudian vaksin ini mulai efektif bekerja saat seseorang divaksinasi?
Akan muncul setelah 14 sampai dengan 28 hari setelah penyuntikan kedua.
Jadi memang masih membutuhkan waktu ya, karena Pak Bupati sendiri baru mendapatkan suntikan pertama.
Sehingga memang sistem imunitasnya memang belum optimal untuk bisa tadi melawan virus.
Artinya kemudian setelah dua kali mendapat vaksinasi, ini imunitasnya sudah terbentuk.
Tapi dalam catatan prokes.
Tetap diterapkan begitu ya, Bu Nadia ya?
Karena mengapa protokol kesehatan harus tetap kita terapkan?
Karena saat ini kita dalam masa pandemi.
Artinya tingkat penularan virus di dalam masyarakat itu masih sangat tinggi.
Yang kedua tentunya untuk kita mendapatkan kekebalan kelompok.
Ini kita masih harus menunggu masyarakat lainnya yang akan mendapatkan vaksinasi.
Bu Nadia, terakhir pesan penting.
Terkait vaksinasi ini dan juga beberapa informasi informasi yang berpotensi untuk disinformasi seperti kejadian kejadian yang berlalu.
Apa yang perlu ditegaskan?
Jadi kami ingin menyampaikan kepada masyarakat bahwa vaksin ini adalah suatu bentuk suntikan yang sangat aman.
Jadi virus yang akan di dalam vaksin tersebut adalah virus yang sudah dimati dan dipastikan tidak akan menimbulkan penyakit.
Jadi jangan ragu-ragu untuk mendapatkan vaksinasi karena vaksinasi ini akan tetap memberikan perlindungan kepada kita.
Dengan tentunya membentuk kekebalan tubuh sehingga kita bisa tidak menjadi sakit.
Ataupun kalau sakit tidak bertambah parah penyakitnya.
Kita akan melindungi diri kita.
Melindungi keluarga kita dan melindungi orang terdekat kita dengan kita melakukan vaksinasi.
Baik, terima kasih Siti Nadia Tarmizi, juru bicara pemerintah untuk vaksinasi COVID-19.
Terima kasih Bu Nadia sudah bergabung dengan kita sore ini.